Selatan. Dalam kesempatan ini Presiden juga mengajak sejumlah awak media yang tengah meliput kegiatannya.
Dilansir dari laman detik.com, kedatangan Presiden Jokowi membuat kaget para pengunjung.
Bahkan sejumlah pengunjung rumah makan nekat mendekati Jokowi untuk bersuah foto.
Dalam kunjungan ini, Presiden ditemani Koordinator Staf Khusus Presiden Teten Masduki.
Menikmati menu makanan khas Jawa seperti mendoan, ayam sambal ijo, udang, krecek, hingga cumi.
Selain berkunjung ke rumah makan, hari ini Presiden Jokowi dijadwalkan menghadiri pengambilan nomor urut Capres-Cawapres.
Di gedung KPU nanti malam bersama cawapresnya Kiai Haji Ma'ruf Amin.